Penyerahan hadiah utama pemenang undian tabungan simpanan nasional.
Diserahkan oleh pihak Bank Kalsel di kantor pusat Bank Kalsel di Banjarmasin.
Kepada nasabah yang beruntung, yaitu Dita Aprianti.
Seorang karyawan BUMN yang menjadi nasabah Bank Kasel unit Pangeran Antasari.
Acara ini dihadiri oleh segenap direksi, staf khusus, dan group head.
Serta seluruh jajaran manajemen Bank Kalsel dan juga para komisaris yang hadir secara daring.
Tita merupakan nasabah pertama Bank Kalsel yang menjadi pemenang hadiah utama pertama.
Dalam 30 tahun terakhir event undian Simpeda ini.
Karena sebelumnya belum ada nasabah Bank Kalsel yang menjadi pemenang utama.
Menurut Dita, ia sangat bersyukur.
Dan terharu bisa mendapatkan hadiah utama 500 juta rupiah.
Senang, tersanjung sekali, apalagi dibilang tadi kan saya yang pertama, sebelumnya selama 30.
Satu tahun tadi infonya belum pernah menang.
Jadi tentu saja saya merasa sangat senang, tersanjung sekali untuk dapat hadiah utama ini.
Hadiah utama ini diserahkan langsung oleh Direktur Utama Bank Kalsel, Agus Syabarudin.
Yang didampingi segenap jajaran manajemen Bank Kalsel.
Penarikan undian secara nasional ini berlangsung awal bulan September 2022.
Dengan rencana semula akan dilakukan di Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Namun karena pandemi, penarikan undian ini kemudian dilakukan secara daring di kantor Asbanda di Jakarta.
Menurut Dirut Bank Kalsel, Agus Syabarudin,
Kemenangan nasabah Bank Kalsel merupakan bentuk komitmen dari Asosiasi Bank Pembangunan Daerah, Asbanda,
Yang terus memberikan produk dan layanan terbaik kepada nasabah bank daerah di seluruh Indonesia.
Sehingga bank daerah layak menjadi pilihan masyarakat.
Diharapkan dengan bukti ini, masyarakat di Kalimantan Selatan pun semakin banyak yang menabung di Bank Kalsel.
Selain memberikan pelayanan terbaik kepada nasabah,
Bank Kalsel juga berkomitmen untuk mewujudkan ketahanan pangan nasional.
Dengan melakukan program-program pertanian seperti pendanaan dan permodalan.
Hal ini untuk mendukung kebijakan pemerintah Provinsi Kalsel dalam pemberdayaan petani.
Bisa membangkitkan ekonomi kami ini.
Jadi salah satu upaya kami ini.
Kami masuk ke dalam sektor-sektor yang bisa menggerakkan ekonomi masyarakat.
Terutama bagaimana ketahanan pangan ini bisa terjadi.
Karena kan Kalimantan Selatan ini
Seperti yang Paman Birin sebagai gubernur Kalimantan Selatan saat ini.
Mencanangkan bahwa ketahanan pangan Kalimantan Selatan ini.
Program. Ya.
Sementara itu, Agus juga mengatakan bahwa kinerja Bank Kalsel terus membaik.
Meski di tengah kondisi pandemi.
Hal ini ditandai dengan Risk Based Bank Rating oleh OJK pada Juni 2020.
Menunjukkan pada peringkat komposit 2 yang mencerminkan kondisi bank secara umum sehat.
Di sisi lain, Bank Kalsel juga terus meningkatkan kinerja.
Dengan pertumbuhan aset dan kredit yang terus bergerak.
Serta pendapatannya juga cukup baik.
Banjarmasin, Kalimantan Selatan.